Kayaknya gue harus nemuin Sofia dulu deh. Aman Ahmad dijual lah.
Udah kabar-kabarin aja, telepon-teleponan lah. Enggak nih.
Oke, sip. Hati-hati. Jaya, turun Jay. Jangan begitu Jay, kagak baik. Ayo turun. Ya Allah.
Memangnya Neneng dikasih apa?
Sok atuh Teh buka.
Neneng teh udah kepo.
Mau sih, Teh, tapi kan.
Itu mah punya Teteh.
Ini untuk kamu saja.
Jazakallah ya.
Makasih banyak, Teh.
Ini cantik pisan ini mah.
Apalagi dipakai.
Kasih tahu kita udah siap nih buat bagi-bagiin.
Kerudung di Taman RW 11.
Oh, oke teh. Neneng teh siap meluncur.
Gak pakai lama.
Udah sana cepetan. Iya, Teh.
Masya Allah, duit banyak banget ini.
Pak, Pak, Pak.
Saya nemu duit banyak banget nih, Pak.
Saya takut, Pak.
Mendingan Bapak lapor ke polisi aja, Pak.
Atau kalau enggak, Bapak sumbangin ke masjid duit ini kalau Bapak takut.
Saya udah dapet jawabannya.
Buat ngejawab pertanyaan-pertanyaan anak yang ada di base.
Masya Allah, ternyata lu orangnya benar-benar amanah ya.
Iya, sok mangga.
Assalamualaikum, Pak Tommy.
Gimana kabarnya Amanah, Mar?
Bapak nggak tahu ya?
Amanah Mart itu sudah dijual, Pak, sama ibu Bapak.
Terus duitnya ke mana Sof?
Saya nggak tahu, Pak.
Saya di lapangan dekat rumah.
Kayaknya gue harus nemuin Sofia dulu deh.
Amanah Ahmad dijual, Ang.
Astagfirullahaladzim.
Udah kabar-kabarin aja, telepon-teleponan lah.
Jaya, turun, Jay.
Jangan begitu, Jai, kagak baik.
Astagfirullahaladzim.
Itu bang, si Jaya, pacarnya direbut orang.
Jadi dia nekat tuh, Bang.
Hah? Diputusin pacarnya?
Bercanda. Diam.
Lu gak ngerti perasaan gue. Pergi lu.
Siapa juga yang bisa ngerti perasaan lo sama perasaan gue dan perasaan kita semua?
Nggak ada satupun yang bisa ngertiin perasaan.
Apa yang lu alamin sekarang, tengah gua alamin.
Pacar lu direbut orang.
Pacar Apoy juga lagi direbut orang, Bang.
Jadi, aku cuma minta tolong.
Atas nama satu nasib, satu penderitaan.
Buat sekedar ngedengerin curhatan abang.
Siapa tahu diamnya Apoy bisa ngasih solusi buat abang.
Solusi tengah apa yang kita alamin.
Ini tentang perasaan, Bang.
Asal lo tahu.
Sebenarnya ngedeketin Wianti atau cewek gue itu adalah gue duluan.
Bukan cowok yang sok ganteng dan sok kecakapan itu, Jai.
Kenapa jadi dia yang ngelamar Wianti?
Perasaan gue udah pernah ngelamar deh.
Sabar ya, Bang.
Iya, gue bakal sabar, Jay.
Kenapa bokapnya Wianti itu yang gue pantau dan gue lihat.
Selalu ingin ngenalin tuh cowok sok cakep, sok ganteng itu ke teman-temannya.
Perasaan gua itu udah kenal lama deh sama bokapnya.
Tapi kayaknya gak pernah sekali-kali pun gue dikenalin sama teman-teman bokapnya.
Apa karena masa depan gue yang suram ya?
Bisa jadi, Bang.
Gua nggak ngerti ini ceritanya kayak apa.
Ini ceritanya mau dibawa gimana?
Pasti lo juga akan geleng-geleng kepala.